Terkait mengaku tidak mendapatkan izin masuk untuk melihat langsung proses rekonstruksi.
Rombongan pengacara keluarga Brigadir Yosua memilih untuk meninggalkan lokasi rekonstruksi.
Pihak pengacara menyatakan akan menggugat dan melaporkan masalah ini kepada Presiden melalui Menko Polhukam.
Hal ini disampaikan salah satu pengacara keluarga Yosua, Kamarudin Simanjuntak.
Selasa siang sebelum meninggalkan lokasi TKP di kawasan perumahan Polri, Duren 3, Jakarta Selatan.
Ia mengatakan rombongan pengacara keluarga Yosua tidak diizinkan masuk oleh Dirtipidum Polri dan diusir keluar dari TKP.
Kamarudin mempertanyakan mengapa pihak lain seperti LPSK dan pengacara tersangka ini boleh berada di lokasi TKP.
Ia menuturkan pihaknya memang tidak diundang untuk datang menyaksikan tahapan rekonstruksi.
Namun pihak pengacara keluarga korban berpatokan pada statement yang pernah disampaikan Kepala Polri.
Bahwa proses rekonstruksi berjalan transparan dan akuntabel. Kita tiba di salah satu ruangan tadi.

Seperti itu peristiwanya atau tidak. Akan tetapi Dirtipidum tanpa alasan kecuali pokoknya.
Penasehat hukum daripada pelapor tidak boleh ada di dalam tempat rekonstruksi itu.
Kami hanya boleh di luar saja, pokoknya diusir keluar.
Sementara pengacara daripada para tersangka boleh.
Jaksa, LPSK, Komnas HAM semua boleh.
Dari kepolisian boleh.
Berarti kami dimusuhi.
Daripada kami dimusuhi, masih banyak kegiatan yang lebih bermakna, ya kami pulang.